Ya, Badan Pusat Statistik merilis indeks harga konsumen atau bisa kita sebut juga inflasi di bulan Juni 2019.
Sebesar 3,28%, lebih rendah dari inflasi Mei sebesar 3,32%.
Beberapa sektor seperti bahan makanan, makanan jadi, serta perumahan ini mengalami kenaikan harga atau inflasi.
Sedangkan sektor transportasi justru mengalami deflasi.
Inflasi semester pertama tahun 2019 ini masih di kisaran target pemerintah Indonesia.
Nah, berikut ini kami akan menghadirkan data inflasi Indonesia beserta sektor penyumbang inflasi dan deflasi.
Dan kami beri judul Hati-Hati Inflasi.
Kenapa kita bilang hati-hati inflasi?
Karena dalam menentukan inflasi ini sendiri, pemerintah harus bisa menetapkan inflasi ini dalam taraf yang terkontrol.
Kenapa? Karena jika inflasi terlalu tinggi atau terlalu high begitu, ini nanti bisa menekan daya beli masyarakat.
Daya beli menurun begitu. Daya beli menurun.
Tapi kalau misalnya inflasi terlalu rendah, terlalu low begitu, ini juga akan menekan pertumbuhan ekonomi kita.
Ini target pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Maka dari itu, kenapa hati-hati inflasi?
Karena memang semuanya itu harus terkontrol.
Tidak boleh terlalu tinggi dan juga tidak boleh terlalu rendah.
Terlalu tinggi bisa menekan daya beli masyarakat, terlalu rendah ini bisa menekan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Jadi semua harus under control.
Pertumbuhan ekonomi kita sendiri kemarin juga World Bank baru saja menurunkan.
World Bank kemudian menurunkan versi World Bank ya.
Jadi memang ini harus benar-benar dikontrol agar inflasi terjaga.
Inflasi, kemudian juga neraca dagang.
Sehingga nanti neraca dagang juga akan berpengaruh terhadap current account deficit begitu ya.
Atau defisit transaksi berjalan begitu.
Dan ini yang semuanya harus dikontrol.
Untuk inflasi sendiri, kita sama-sama ketahui sejak bulan Januari sampai bulan Juni 2020.
Kita boleh berikan tepuk tangan kepada pemerintah karena semuanya terkontrol.
jadi ini masih terkontrol untuk bulan juni dua ribu sembilan belas